Saya sampaikan bahwa beberapa waktu yang lalu ada arahan Presiden Republik Indonesia terkait Orang yang terhambat, baik lewat kantor pos, ada yang lewat kelurahan, dan juga kita.
Berharap seperti
Ini kan masalah minyak gorengnya masih menjadi masalah kita sampai sekarang.
Meskipun sudah kita masyarakat kita beri subsidi BLT minyak goreng.
Tetapi kan kita ingin harganya yang lebih mendekati normal.
Jadi memang harganya tinggi karena apa? Harga di luar, harga internasional itu tinggi banget.
Sehingga kecenderungan.
Produsen itu pengennya ekspor karena memang harganya tinggi di luar.
Oleh sebab itu, kebijakan-kebijakan kita.
Misalnya penetapan HIT untuk minyak curah.
Kemudian subsidi ke produsen.
Ini kita lihat sudah berjalan berapa minggu ini belum efektif.
Di pasar saya lihat minyak curah banyak.
Yang belum sesuai dengan HIT yang kita tetapkan.
Artinya memang ada permainan.
Oleh sebab itu, kemarin dari Kejaksaan Agung sudah menetapkan 4 tersangka urusan minyak goreng ini.
Dan saya minta diusut tuntas.